Siapa yang nggak pernah mengkonsumsi coklat dari kalangan anak-anak hingga dewasa pasti
Pernah mengkonsumsi coklat. Bahkan coklat dikenal bisa meredakan stres untuk orang dewasa. Namun
Masih sedikit orang yang mengetahui proses pembuatan coklat dari buah kakao seperti yang
Ada di samping saya hingga menjadi beragam aneka makanan yang bisa dikonsumsi. Penasaran mau lihat?
Prosesnya? Yuk ikutin terus. Inilah salah satu perkebunan kakao yang terletak di Kabupaten
Pinrang, Sulawesi Selatan. Kebun kakao ini merupakan kebun Suhardi yang diurus sendiri.
Oleh Suhardi. Saat ini saya berkesempatan untuk melihat proses panen buah kakao hingga menjadi
Biji kakao yang siap diolah di pabrik menjadi coklat yang siap dikonsumsi. Bapak, kualitas.
Yang udah layak untuk dipetik itu seperti apa, Pak? Nah, kayak itu ini, Bu. Nah, seperti ini, Bu, sudah mending agak dipetik ini, Bu. Ini. Yang mana itu? Ini ada kulitnya sudah agak anu, warna orange. Oh, warnanya sudah agak kuning-kuningan ya? Iya,
Dipetik, Bu. Kalau warna yang seperti ini tuh gimana? Itu belum? Itu masih matang, Bu, masih lama itu.
Habis begini kadang itu pertumbuhan bunga, Bu. Ya.
Setelah dipetik, selanjutnya buah kakao.
Dibelah untuk diambil isinya. Proses ini dikenal dengan nama sortasi.
Cari posisi sebelahnya, Bu, kita biji-bijinya kita masuk ke sini, Bu.
Lalu kita tekan ini.
Saya dalam karung. Oh, jadi untuk memecahkan kakao.
Puncak coklat.
Gambang. Bisa pakai ini juga, Pak? Bisa, Pak, pakai pukul saja kan.
Biasanya Bapak sehari-hari pakai apa untuk memecahkan kakao? Kadang pakai balok.
Pakai tumbuh, pakai pakai bulu ikan di bawah. Pakai ini. Ya, biasa pakai kayu.
Kalau lembek, Bu, cara bungkusnya lembek, jadi bisa pecah. Pasti bisa. Ya, insya Allah udah. Ya, kekuat. Ya, lagi.
Untuk memukulnya itu ada teknik khusus nggak sih, Pak? Atau bisa bebas saja mukulnya? Bisa bebas, Bu. Yang penting kita.
Tenaga, kalau kita pukul dengan lembek ya.
Masih lama baru pecah.
Sudah melewati panen serta sortasi buah, maka selanjutnya dilakukan pengeringan.
Dikeringkan biasanya harus melewati fase fermentasi, tapi jarang sekali.
Petani kakao Indonesia melakukan fermentasi. Alasannya, waktu yang
Dibutuhkan cukup lama hingga 4 sampai 8 hari. Bapak bisa dijelaskan nggak ini udah
Berapa hari dijemur? Kalau ini kurang lebih sekitar 2 hari jemur. Butuh waktu berapa
Lama lagi untuk sampai bisa diolah menjadi produk jadi? Untuk diolah itu untuk apa?
Sekitar 4 hari. 4 hari, itu baru bisa diolah ya ke pabrik ya? Itu sudah bisa di.
Biji kakao yang sudah melewati proses tadi akan diolah di pabrik. Biji kakao akan disorting atau
Dipisahkan yang berkualitas baik dan yang tidak. Selanjutnya, biji tersebut akan disangrai hingga
Matang. Proses ini dikenal dengan istilah roasting.
Daging biji dan kulit ari dipisahkan.
Disebut dengan proses winnowing.
Kemudian akan dihaluskan menjadi pasta.
Setelah dilakukan fine grinding,
Selanjutnya dipisahkan antara bungkil kakao dengan lemaknya atau pres lemak.
Proses tempering, pengecekan suhu sebelum coklat dicetak dan dikemas.
Dan coklat siap dikonsumsi.
Mentari Detanzil, Jimmy Chandra, Pinrang, Sulawesi Selatan.